IIMS Surabaya 2023 menjadi ajang bersaing.
Pabrikan asal dua negara, yakni Jepang dan Tiongkok.
Pasalnya, pabrikan asal Korea Selatan, Amerika Serikat, dan India.
Absen dari salah satu pameran otomotif terbesar di Jawa Timur.
Pemain lama di dunia otomotif tanah air seperti Toyota, Daihatsu, dan Mitsubishi.
Menawarkan berbagai varian mobil yang sudah mengaspal di jalanan.
Sedangkan pabrikan asal negeri Tiongkok mulai bersaing di level premium.
Chery dan Wuling. Kedua pabrikan berani bersaing dengan pabrikan mapan.
Dengan harga di atas 400 juta rupiah.
Dengan teknologi yang mumpuni, pabrikan asal Tiongkok mampu menarik minat pengunjung.
Sedangkan bagi mereka yang fanatik dengan merek Jepang,
Belum berani mencoba merek merek Tiongkok.
Kami lagi tertarik sama ini mas, sama fitur-fiturnya mobil-mobil Cina.
Udah semi-semi Tesla gitu ya.
Tapi nggak takut, Pak, purna jualnya bagaimana nanti?
Kalau purna jual kebetulan kan mereka sedang bangun-bangun pabrik juga ya di Cikarang, dengar-dengar ya.
Terus kalau masalah servis juga banyak kayaknya, Mas.
Ya, saat ini masih mungkin sudah merasa nyaman dengan Jepang.
Dan mungkin jadi sisi purna jual masih yakin dengan Jepang.
Kalau Cina mungkin baru-baru ini aja pengembangan.
Kita masih lihat belum bisa terlalu jauh untuk mengenal produk-produk Cina.
Project Officer IIMS Surabaya, Bramantia Hutomo mengatakan.
Dalam beberapa tahun terakhir, pabrikan otomotif asal Tiongkok memang gencar melakukan inovasi.
Terutama dari sisi teknologi.
Beberapa mobil asal Tiongkok mengungguli mobil asal Jepang di berbagai ajang penghargaan.
Jadi kalau kita ngomongin pabrikan.

Orang bisa memilih dulu kalau Cina memang lebih ke middle low.
Sekarang yang ada di China pun juga sudah di middle up.
Jadi kalau untuk pengunjung memilih jadi lebih fair.
Dia bisa milih ke Jepang ataupun bisa ke pabrikan yang Cina.
Tapi pada dasarnya sekarang semua sudah bisa bersaing di semua lini.
Tahun ini IIMS Surabaya digelar pada 31.

Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.